Apa ya, mistisisme gitu semacam itu.
Alasannya kenapa kita mau itu sebenarnya di Australia sendiri baju-baju model-model seperti itu tuh Sudah naik. Sudah banyak.